Personel Polda Metro Jaya dan TNI Sabtu pagi menggelar doa bersama di halaman Mapolda Metro Jaya.
Doa bersama atau istighosah ini digelar menjelang aksi Bela Islam ketiga yang rencananya akan berlangsung 2 Desember mendatang.
Aparat kepolisian dan TNI yang hadir dalam doa bersama berharap pelaksanaan aksi tersebut akan berjalan tertib dan aman.
Terkait rencana sholat Jumat di jalan pada 2 Desember mendatang,
Dirlantas Polda Metro Jaya sudah menyiapkan sejumlah rekayasa lalu lintas bila diperlukan.
Kalau dari kita ya supaya masyarakat ya biar kalau lalu lintas ya tertib lah, tertib lalu lintas, atau peraturannya dan bisa bekerjasama.
Sementara ini belum ada ya, kita masih menjalankan aktivitas rutin, lalu lintas belum ada penutupan, masih tetap jalan biasa.